Sup rumput laut atau miyeokguk adalah makanan spesial hari ulang tahun di Korea Selatan.
Miyeokguk akan disajikan saat sarapan kepada yang berulang tahun.
Tradisi menikmati sup rumput laut bermula karena sup ini populer bagi ibu yang baru melahirkan.
Dan rumput laut diketahui memiliki nutrisi yang baik untuk air susu ibu.
Sup rumput laut sendiri dibuat dengan cara merendam rumput laut, kemudian mencampurnya dengan daging yang sudah ditumis. With my hands into
Setelahnya sup dibumbui dengan kecap asin.
Walau makanan ini sederhana, namun semangkuk miyeokguk hangat menjadi makanan yang ditunggu setiap tahunnya oleh mereka yang berulang tahun.
Nah, kalau di negeri kanguru, ada makanan khas bernama Very Bread.
Fairy bread adalah roti yang dipotong berbentuk segitiga dan diberi taburan sprinkles atau yang lebih dikenal dengan hundred and thousands di Australia.
Sebagai hidangan dalam ulang tahun masih belum diketahui secara pasti ya.
Namun, penggunaan nama Very Bread muncul dalam sebuah buku anak-anak karangan Robert Louis Stevenson di tahun 18.
Very Bread disajikan kepada yang berulang tahun ataupun menjadi kudapan saat pesta.
Untuk membuatnya, Anda hanya memerlukan roti, mentega, dan sprinkles.
Oleskan roti dengan mentega, lalu beri sprinkles warna-warni, kemudian dipotong menjadi segitiga.
Selain miokguk dan very bread, hidangan khas ulang tahun dari Swedia ini.
Tak kalah menarik, yakni Princess Torta.
Princess Torta adalah kue sponge berlapis selai yang dibungkus dengan marzipan dan berbentuk bulat.
Kue ini diciptakan oleh Jenny Åkerström, seorang guru ekonomi rumah tangga yang juga guru bagi putri-putri kerajaan Swedia.
Hal ini mengacu terhadap warna asli marzipan.
Kue ini yang berwarna hijau cerah. Seiring waktu, kue ini lebih dikenal dengan nama Princess Torta karena konon kue ini sangat digemari oleh para tuan putri kerajaan.
Setelah resep kue ini dipublikasikan pada tahun 1948, kue ini menjadi kue klasik yang menjadi kegemaran warga Swedia.
Nah, kira-kira makanan favorit Anda saat ulang tahun apa nih?